Dan kita ke informasi selanjutnya dan ini masih berkaitan dengan pernikahan dan juga apa kalau misalnya ngunduh mantu begitu antara Bobby dan juga Kahiyang ini.
Di mana wakil dari keluarga Bobby Nasution sekaligus Menko Perekonomian Darmin Nasution meninjau posko utama TV Pool Transmedia menjelang digelarnya upacara adat pernikahan Bobby Nasution dengan putri Presiden Jokowi Kahiyang Ayu.
Ditemani Wakil Direktur Pemberitaan CNN Indonesia Alvito Deannova Ginting, Darmin mendatangi posko yang terletak di sebelah kediaman Bobby Nasution di Bukit Hijau Regency, Medan, Sumatera Utara.
Dalam kesempatan itu, Darmin menyapa para awak Transmedia yang tengah melakukan persiapan sebagai TV pool pernikahan Bobby Nasution dengan Kahiyang Ayu yang menggunakan adat Mandailing.
Rangkaian prosesi adat pernikahan yang dimulai hari Jumat ini akan berlangsung dengan sidang adat yang membahas gelar untuk kedua mempelai.
Prosesi adat akan dimulai dengan acara Manalpokon Lahan Nihorja atau menyembelih kerbau pada Jumat pagi yang tadi juga sudah sempat kita lihat ya bagaimana proses sebelum nanti kemudian kerbau akan disembelih dan juga dibagi-bagikan nanti dagingnya ya dengan masyarakat di sekitar.